Anda kembali di CNN Indonesia Newscast.
PPKM darurat berlangsung 1,5 pekan.
Melihat kasus yang terus bertambah dan mobilitas yang belum melandai.
Aturan pengetatan ditambah.
Apakah aturan baru ini bisa efektif memaksa warga membatasi mobilitas?
Bergabung bersama kami malam ini,
Kombes Pol Rudi Antariksawan, Kabag Ops Korlantas Polri.
Selamat malam Pak Rudi, apa kabar?
Selamat malam, Mbak Putri.
Pak Rudi, kita tahu jumlah kasus positif terus naik.
Kemudian ada beberapa adjustment yang dilakukan oleh Polri berkaitan dengan penyekatan ini.
Yang terbaru adalah hari ini penambahan penyekatan di wilayah DKI.
Dan besok ya, 27 pintu keluar tol di Jawa Tengah.
Berlaku hingga 16 sampai 22 Juli.
Apa evaluasi yang kemudian diputus, yang sudah dilihat dan kemudian
Menyebabkan Polri, Korlantas terutama, memilih mengambil keputusan ini?
Lebih ketat lagi?
Baik, Mbak.
Untuk evaluasi mobilitas masyarakat.
Mulai dari diberlakukan PPKM darurat ini.
Memang dari hasil beberapa evaluasi yang secara terkoordinasi dievaluasi sama-sama.
Ini memang menunjukkan hal yang sangat baik ya.
Jadi penurunan mobilitas yang cukup signifikan.
Baik itu di jalur-jalur.
Dan di jalur tol.
Namun memang mobilitas ini masih mengalami kepadatan pada wilayah-wilayah pinggiran atau penyangga.
Utamanya di kabupaten-kabupaten.
Kemudian di kecamatan, kelurahan itu.
Perlu kita tingkatkan kembali.
Untuk menekan mobilitas itu.
Dengan kita tahu bahwa.
Hari Selasa nanti.
Itu ada hari.
Ini kita mengantisipasi.
Supaya jangan sampai ada mobilitas.
Jalan hijau khususnya.
Atau di bulan ini masyarakat yang ingin mudik.
Ini kita tetap kita lakukan antisipasi.
Sehingga kita menambah penyekatan.
Utamanya di jalur kita lakukan penyekatan.
Termasuk di pelabuhan.
Prioritas untuk wilayah Lampung, Jawa,
Jadi jumlah penyekatan yang kita tambah.
Secara keseluruhan dari Lampung sampai Bali.
Ada 1.038 titik lokasi penyekatan.
Baik itu PPKM darurat yang sudah kita gelar.
Sekaligus kita tambah untuk.
Antisipasi libur Idul Adha.
Jadi dari 88 lokasi penyekatan di jalan jalur tol.
Kemudian non tol itu ada 45 lokasi.
Kemudian 7 lokasi di Labuan.
Nah, ini mulai pukul 24.00 nanti.
Penambahan di jalur tol itu sudah kita berlakukan.
Untuk penyekatan atau penambahan penyekatan.
Pak Rudi, untuk penambahan penyekatan.
Kita bicara dulu yang di DKI Jakarta yang dimulai pada hari ini.
Ada 100 titik tambahan.
Kemudian ada pemberlakuan zona waktu itu.
Dinilai banyak masyarakat masih kurang sosialisasi.
Sehingga tadi cukup banyak keluhan yang disampaikan oleh masyarakat.
Kami mendapatkan informasi dari teman-teman kami yang bertugas di lapangan.
Apa evaluasinya Pak Rudi di hari pertama ini khusus untuk di DKI dulu?
Ya, kalau di DKI memang kita melakukan evaluasi.
Sehingga kita tambah pos-pos penyekatan.
Kemarin terakhir itu kan 97, sekarang ada 100.
Sehingga dinamis ya.
Dan memang kalau terjadi penyekatan penyekatan tersebut.
Sehingga menyebabkan antrian dan sebagainya.
Ini kan memang kita untuk memastikan.
Bahwa mobilitas diizinkan itu adalah di sektor kritikal dan esensial.
Dan itu memang tidak diperbolehkan.
Dia kan di rumah saja.
Di sektor kritikal kita udah.
Di bidang keamanan, kesehatan, logistik, makanan, minuman itu boleh.
Kemudian di esensial, perbankan, keuangan,
Ya, sehingga kita pastikan mereka yang melakukan mobilitas itu.
Benar-benar dilengkapi dengan STRP.
Surat Tanda Register Pekerja.
Ataupun dengan surat dinas tugas dari kantor atau pimpinannya.
Di samping itu ada antigen, PCR maupun sertifikat vaksin.
Itu yang harus benar-benar kita pastikan.
Sehingga dalam situasi darurat ini ya.
Harapkan mobilitasnya benar-benar ditekan sampai titik yang paling rendah.
Oke, Pak Rudi, tapi di atas kertas tentu lebih mudah.
Daripada yang terjadi di lapangan.
Karena kalau misalnya kita lihat ada tulisan di beberapa media online.
Ada yang sempat berselisih paham.
Kemudian ada yang tetap ngotot, meleng dikit.
Kemudian tetap diterobos dan lain sebagainya.
Itu bagaimana Pak Rudi soal itu?
Ya, ini perlu tentunya kesadaran kita semuanya.
Dalam artian masyarakat.
Bahwa tidak benar-benar ada kepentingan yang mendesak.
Atau bukan termasuk dalam dua sektor.
Secara esensial itu.
Ya kita benar-benar di rumah saja.
Atau kalau boleh dibilang.
Bukan from home ya, memang work from home.
Taat benar di rumah.
Dan di sektor-sektor perkantoran.
Ya, perusahaan ini juga mentaati.
Kalau ini sektornya esensial.
Jangan lebih dari itu.
Ya, mulai dari hulu sampai
Benar-benar harus.
Jadi mulai hulunya nih.
Kesadaran kita semuanya.
Jadi mulai dari lingkungan terkecil.
Dari RT, RW, rumah.
Ini harus benar-benar saling menjaga, mengawasi.
Karena benar-benar mobilitas ini.
Ya hanya boleh ya itu sektor esensial.
Ppkm darurat ini akan dijadwalkan.
Hanya sampai 20 Juli.
Ada kemungkinan juga diperpanjang.
Sudah ada wacana untuk itu.
Ada rencana untuk.
Sudahkah ada skenario?
Jika kemudian mobilitas.
Atau jumlah kasus semakin tidak kunjung turun.
Mobilitas juga masih ada.
Karena jalur-jalur tikus juga masih terbuka dan bisa ditemukan.
Apalagi yang akan dilakukan skenario nya?
Dari Korlantas.
Kita terus akan mengikuti.
Memperpanjang.
dan juga akan terus memperpanjang
Pengendalian, pengawasan, dan pembatasan mobilitas.
Baik itu penyekatan-penyekatan.
Intinya benar-benar kita.
Mencegah masyarakat.
Ya, untuk menekan mobilitas intinya itu. Baik.
Pak Rudi, terima kasih banyak sudah bergabung malam hari ini.
Sehat terus Pak Rudi, terima kasih.